Puncak rekonstruksi yang dilakukan tersangka Aditya Hasibuan dimulai pada adegan ke-12.
Tersangka berkali-kali memukul dan menendang korban disaksikan ayahnya Akhirudin Hasibuan.
Perwira polisi ini hanya menyaksikan anaknya menganiaya korban dan melarang rekan korban untuk melerai.
Akhirudin Hasibuan juga menyuruh teman anaknya mengambil senjata laras panjang.
Akhirudin menyebut telah meminta maaf kepada korban dan keluarganya.
Serta mengungkapkan kesedihannya melihat anaknya menjadi tersangka.
Tindakan penganiayaan turut serta dan pembiaran yang dilakukan kedua tersangka.
Melanggar pasal 351 ayat 2 junto pasal 55.
Dan 304 KUHP.
Kita telah melaksanakan kegiatan rekonstruksi untuk dua kasus yang kita split.
Yaitu kasus 351 dengan tersangka AH dan juga kasus berikutnya dengan tersangka AKBP AH.
Kemudian hari ini kita melaksanakan sebanyak 27 adegan. Rekonstruksi juga diikuti korban Ken Admiral secara virtual dari Inggris. Kuasa hukum korban juga menghadirkan